Silaturahmi memastikan Habib Bahar benar nggak ada di sini.
Jadi masalah kemudian.
Sejumlah pengacara Bahar Smith Selasa pagi terlihat adu mulut.
Dengan petugas lapas Gunung Sindur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Mereka mengaku dihalang-halangi saat hendak menjenguk Bahar Smith.
Selain itu, sejumlah santri juga nampak berdatangan mengawasi area lapas.
Kali ini penahanan Bahar Smith terkait pelanggaran aturan PSBB.
Usai dirinya dibebaskan beberapa hari lalu.
3 hari setelah dinyatakan bebas,
Bahar Smith kembali dijemput saat massa berkumpul.
Di kawasan Pondok Pesantren Tajul Awalin Bogor Selasa dini hari.
Petugas harus melakukan pengamanan berlapis demi menghindari bentrokan.
Dari bukti video yang beredar di media sosial,
Bahar bin Smith diduga melanggar aturan PSBB.
Serta menebar kebencian terhadap pemerintah.
Saat menjalani masa pengawasan asimilasi.
Benar Habib Bahar di Lapas Gunung Sindur.
Karena kita mendapat informasi dari pihak keluarga.
Beliau dibawa ke sini.
Semalam setelah jam 2 malam oleh pihak Brimob Polres Kabupaten.
Saya memastikan dulu hari ini.
Benarkah Habib Bahar ada di Lapas Gunung Sindur?
Baru kemudian nanti kita akan melakukan upaya-upaya hukum lain.
Hingga kini pihak lapas belum memberi keterangan resmi.
Terkait penahanan kembali narapidana Bahar bin Smith.
Sebelum dijemput paksa,
Napi kasus penganiayaan anak di bawah umur itu.
Diketahui baru 2 hari bebas melalui program asimilasi.
Surat bebas itu gunanya apa?
Kasus Bahar Smith sendiri berawal saat dirinya ditetapkan.
Sebagai tersangka penganiayaan dua remaja pada 2018 lalu.
Dalam persidangan, Bahar mengaku menyesali perbuatannya.
Jaksa menuntut Bahar dengan pidana 6 tahun penjara.
Namun Hakim Pengadilan Negeri Bandung memvonis Bahar dengan 3 tahun penjara.
Dan denda 50 juta subsidiar 1 bulan penjara pada 9 Juli 2019.
Ia pun dieksekusi ke Lapas Pondok Rajeg, Cibinong, Bogor.
Setelah menjalani setengah masa pidana.
Bahar akhirnya bebas karena program asimilasi.
Pada Sabtu 16 Mei 2020 lalu. Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.